Saat petugas tiba di tempat penyekapan dan penelantaran, disambut teriakan wanita yang
Diketahui telah tinggal di rumah tersebut selama kurang lebih 5 tahun. Kedatangan
Petugas ini ingin mengevakuasi wanita berusia 40 tahun itu dari rumah mewah berlantai 2 yang
Berlokasi di Jalan Komplek Green Garden. Petugas sempat bernegosiasi dengan salah satu keluarga.
Yang tinggal tidak jauh dari rumah itu. Namun tidak diizinkan masuk dengan dalih kunci rumah.
Dibawa sang kakak yang putus kontak dan wanita itu menjadi tanggung jawabnya. Mendapatkan jawaban.
Seperti itu, petugas tak bisa berbuat apa-apa dan terpaksa meninggalkan wanita tersebut tetap.
Terkunci di dalam rumah. Dia lost kontak dan tidak tahu alamat si kakak tersebut tinggal. Jadi kami
Juga berusaha untuk mendapatkan itu, tapi memang dari si.
Apa namanya, si keluarga yang terdekat tinggal di tempat ini, di lokasi ini, dia tidak tahu sama sekali.
Berdasarkan informasi tetangga sekitar, mereka kerap memberikan makanan dan minuman kepada
Wanita malang tersebut lantaran pihak keluarga terkesan membiarkan. Informasi penyekapan sendiri.
Didapatkan oleh petugas dari laporan masyarakat melalui layanan aplikasi aduan milik Pemprov DKI.
Jakarta. Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.